Mewakili orang tuanya Haikal yang gak datang.
Iya, Pakde, ini rapotnya Haikal, silahkan diterima.
Makasih, Pak Ustadz.
Eh, Haikal, kenapa
Ke mana larinya sini garam?
Pade ya Allah, Pade.
Ini sayur saya udah taruhin garam berkali-kali, Pak De.
Ini begini nih.
Tuh kan kagak asin-asin juga.
Pakde. Coba Pakde semuanya nih.
Tuh kan.
Asin, asin, asin, ya Allah, Pak De.
Garam udah habis sekarung, Pak De.
Bagaimana mau kerasa asinnya?
Yang dikasih garam.
Yang di sini.
Yang dicobain yang di itu.
Ah, emang gak asin.
Nggak ada asin-asinnya.
pakai yang ini
Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim.
Asin. Ada apa? Nah, begini Pak Dem Positif. Tadi di kelas sudah ramai banyak orang tua santri. Oh.
Tapi saya tidak melihat bapaknya Haikal. Mana dia? Astagfirullahaladzim. Saya lupa. Pak Siti, Sergei, saya duluan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa dia? Pak De. Aduh. Ini Ustadz Rapi. Ini.
Kamu sembunyi di mana rapot-rapot ini? Di bawah kasur.
Gara-gara ulah kalian, orang tua kalian jadi pernah nunggu. Kenapa kalian ngelakuin hal seperti ini?
Rapot kita jelek, Ustaz. Kalau jelek dimarahin nggak dapet uang jajan lagi, Ustaz. Iya gitu, Pak Ustaz. Ih, ngeri.
Itu alasan kalian. Ya udah, kalau gitu coba kita lihat lagi kalian.
Sebenarnya nggak bagus-bagus banget sih ya, ya standar lah ya, cukup lah.
Coba nih Haikal, Lukman, Sobri, Asun.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Lukman, kamu kenapa kayak begitu, sedih begitu?
Dan juga saya baru pertama kali lihat angka kayak begini, Pak Ustadz.
Ulala. Aduh, Lukman.
Nilai kamu gak jelek.
Dan pasti kamu gak pernah lihat angka angka itu sebelumnya.
Itu rapot kamu kebalik.
Ya Allah, Ustaz.
Benar tuh Pak Ustadz.
Tuh, masih Pak Ustadz.
Nah, itu baru benar.
Kayak gini mah kita bisa tidur semalam.
Nggak usah capek-capek.
Iya, buset ya.
Iya juga tuh.
Iya, makanya kalian itu jangan suka bersuuzon ya.
Jangan kalian menebak nebak apa yang bakal terjadi.
Karena sesungguhnya kita tidak pernah tahu apa yang akan terjadi.
Jadi kalau udah terjadi baru kalian ambil kesimpulan.
Ya, berarti masalahnya udah selesai ya.
Sekarang kalian semua kembali ke kelas.
terima kasih bosat
Makasih, Pak Ustadz.
Balik lagi ya.
Udah.
Kalah.
Bapak-bapak maupun ibu-ibu.
Sekali lagi kami berdua.
Mohon maaf atas keterlambatan.
Oleh karena itu langsung saja akan saya bagikan sekarang ya.
Indra, mohon maaf, Pak.
Wih, ini Pak Ustadz yang bapak paling ganteng.
Yang kemudian Sobri.
Nilai kamu sungguh bagus.
Ini ada orang tuanya.
Haikal masih belum datang.
Apa mau langsung kita kasih ke Haikalnya atau gimana?
Jangan dulu, Ustadz.
Mungkin orang tuanya pada terlambat kali, Ustaz.
Sabar dulu ya.
hei pak de
Saya mewakili orang tuanya Haikal yang gak datang.
Iya, Pakde, ini rapotnya Haikal, silahkan diterima.
Makasih, Pak Ustadz.
Eh, Haikal, kenapa?

hai kelihatan lauren
Tapi jangan khawatir.
Karena ada Pakde. Ya.
Udah, jangan sedih.
Memang yang lain diwakili sama orang tuanya.
Tapi kan orang tua kamu gak sempet. Jadi wakil.
Pak De. Ya, jangan.
Haikal. Pakde nggak nyangka nilai kamu bagus banget.
Selama ini Pakde cuma tahu kamu orang bandel, bikin masalah.
Kamu anak pinter.
Selama ini salah sama kamu.
Pakde pikir tuh Haikal anak nakal, anak bandel.
Yang selalu bikin masalah.
Terima kasih banyak, Pak Ustadz.
ini pak ulu dong
Pak Ustadz.
Sampai dipeluk sih?
Ini kan udah masanya kita itu liburan gitu.
Terus kita harus ke mana gitu?
Gimana kalau kita ke kota?
Oh, ke kota.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Gak mau, sob. Gak mau.
Kalau Lukman hilang gimana?
Aku kan pelupa.
Nah, nanti kalau salah arah, salah jalan, nyasar gimana?
Gimana sih? Itu namanya sungguh ribet.
Kebetulan banget ya ada Haikal masuk.
Kalian mau nggak kita jalan-jalan bertiga aja?
Itu namanya sungguh seru.
Nah, Asun, kalau mau jalan-jalan itu.
Jangan mau sama Lukman, mending sama Indra.
Iya kan? Yaudah yuk.
Haikal, Asun.
Kita bertiga aja, nggak usah berempat.
Kenapa sih kalian tuh pada deketin aku?
ikut.
Ya udah sih, boleh juga.
Lukman, tadi aku ngajak kamu.
Terus kamu gak mau?
Sekarang kamu ngajak orang lain.
Ya nasib, sob.
Ustadz kenapa berhenti sih?
Saya berhenti karena saya ngelihat anak-anak itu lagi pada ngumpul.
Kayaknya ada sesuatu yang aneh deh.